Raja yang semakin berkuasa dan kaya setiap hari, dan dengan itu tumbuh kesombongannya. Faktanya, dia menjadi sangat kuat sehingga.
Sebagai penguasa bukan hanya umat manusia, tapi juga alam. Beraninya cabang ini menghalangi jalanku.
Yang mulia, ini pohon terbesar dan tertua di istana ini.
Maka harus ingat untuk menunjukkan rasa hormat padaku.
Tukang kebun berpikir bahwa raja akan melupakan semua tentang pohon itu, tapi tidak.
Beberapa hari kemudian, ketika raja melewati jalan itu lagi, dia sangat marah.
Aku sudah memintamu untuk menebang pohon ini.
Beraninya kau tidak mematuhiku.
Penjaga, bawa dia ke penjara.
Dan tebang pohon ini.
Pohon, pohonku yang indah.
Ayah, aku mohon tolong lepaskan dia.
Dia akan melakukan apa yang ayah katakan.
Ini adalah peringatan terakhirku.
Jika kau tidak menebang pohon itu, kau akan masuk penjara.
Jangan khawatir, kami tidak akan menebangnya.
Kami hanya akan memindahkannya ke taman di luar rumahmu.
Terima kasih, terima kasih.
Putri raja menyukai pohon, bunga, burung, dan hewan.
Dia sangat terganggu dengan sikap raja.
Aku adalah raja.
Bunga-bunga ini seharusnya menghormatiku.
Tempatkan mereka di belakang istana.
Ayah tidak pernah pergi ke sana.
Beraninya burung-burung ini menggangguku.
ayah tidak akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Taruh di pohon di luar kamarku.
Mereka akan aman di sana.
Tapi suatu hari terjadi hal yang bahkan tidak dapat diperbaiki oleh sang putri.
Raja sedang berjalan jalan di taman istana.
Dan tiba di sebuah sungai kecil yang mengalir di sana.
Mulia, kau baik-baik saja.
Aku ingin dipindahkan.
Kosongkan semua airnya.
Semua pelayan raja diperintahkan untuk melakukan tugas itu.
Tangki demi tangki.
Mereka mencoba mengosongkan sungai.
Tapi tidak bisa.
Sungai itu terus mengalir seperti.
tidak ada langkah
tapi sungai itu terus mengalir seperti biasa
Tutup dengan batu.
Mereka mencoba menutup dengan batu.
Tapi air menemukan cara untuk menyelinap melalui alur kecil yang dibuat batu.
Dan terus mengalir.
Raja yang marah memerintahkan.
Isi sungai dengan pasir dan tanah.
Sehingga tidak ada jalan untuk mengalir dan harus mengering.
Akhirnya, setelah cukup banyak tanah dan pasir dimasukkan ke dalam sungai.
Tampaknya mengering dan tidak terlihat lagi.
Sang putri terluka.
Ayah tidak punya hak untuk melakukan ini padamu, sungaiku yang indah.
Kali ini dia sudah keterlaluan.
Bawakan aku kudaku.
Baik, Yang Mulia.
Sang putri pergi ke hutan.
Menuju rumah wanita tua bijak yang mengetahui banyak rahasia dunia.
Kali ini ayahmu benar-benar sudah keterlaluan.
Bagaimana kita menghentikannya?
Bagaimana kita mendapatkan sungai itu kembali?
Apa dia tidak akan mendengarkan siapa pun?
Aku tahu beberapa makhluk yang mungkin dia dengarkan.
Datang di aula kerajaan besok.
Aku akan mengirim beberapa temanku untuk menemui raja.
Seperti yang telah dijanjikan oleh wanita bijak itu.
Di aula kerajaan keesokan harinya.
Atas semua makhluk yang kau lihat di langit.
Selamat pagi, Yang Mulia.
Atas semua makhluk yang menggabungkan bumi dan langit.
Selamat pagi, Yang Mulia. Apa?
Aku belum pernah melihat orang sepertimu.
Aku adalah makhluk yang hidup di awan di langit.
Dan aku juga pernah berpiknik di pelangi yang kau kagumi kemarin.
Kau berada di pelangi?
Dan siapa kau?
Aku adalah makhluk yang hidup di tetesan air sungai yang mengalir ke laut.
Yang membentuk awan dan kembali menjadi hujan.
Apa yang kau inginkan dariku?
Awan menjadi lebih kecil.
Karena sungai tidak lagi mampu mengirimkan tetesannya.
Aku dan teman-temanku tidak punya tempat tinggal.
Karena tidak ada tetes air untuk kami tinggali.
Kami ingin sungai untuk dibawa kembali.
Pergilah, aku tidak akan mengembalikan sungainya.
Maka kau akan gagal dalam tugasmu terhadap kami.
Jika kau berpikir kau menguasai alam.
Maka kau juga harus melindunginya.
Sang putri sedih atas sikap keras kepala ayahnya.
Dan dia kembali ke wanita bijak.
Besok aku akan mengirim beberapa makhluk lagi untuk berbicara dengan raja.
Seperti yang dijanjikan.
Dua makhluk magis muncul di hadapan raja.
Yang mulia, aku tinggal di bebatuan di sekitar sungai.
Aliran sungai akan memoles batu-batu itu secara menyeluruh saat menyembur ke atas.
Tapi sekarang terlihat kotor.
Tidak mengkilap seperti sebelumnya.
Mereka sungguh sedih.
dan aku juga
Dan aku tinggal di tanah akar pohon di sekitar sungai.
Anak sungai akan memberi kami persediaan air.
Untuk memuaskan dahaga kami.
Sekarang akar pohon menjadi kering dan keras.
Dan aku khawatir pohon akan layu tanpa aliran air.
Kau bukan siapa-siapa untuk mempertanyakan keputusanku.
Sang putri memohon kepada wanita bijak dari hutan untuk mencoba lagi.
Dia mengirimkan makhluk yang paling indah.
Aku tinggal di bunga bunga di sekitar tamanmu yang sangat kau cintai.
Tanpa air dari sungai.
Bunga-bunga di sekitar akan mati.
Dan bunga-bunga di taman lainnya akan sangat muak dengan kesedihan atas kekejamanmu.
Beraninya kau menyebutku kejam?
Membunuh makhluk tak berdosa adalah kekejaman yang mulia.
Aku tinggal di rerumputan sekitar sungai.
Yang biasa kau nikmati saat berjalan-jalan.
Dan kuberitahu.
rumputan akan segera mati
aku akan mencari rumputan di sekitar sungai

Pergi, pergi.

Sang putri menangis.
Karena dia bisa melihat tidak ada cara.
Untuk membuat ayahnya menyadari malapetaka yang ditimbulkan di taman.
Pada ibu alam.
Wanita bijak meyakinkannya.
Bahwa dia akan mencoba untuk terakhir kalinya.
Salam Yang Mulia, salam Raja.
Akhirnya, akhirnya aku punya rumah.
Aku adalah makhluk yang hidup dalam kehancuran dan penghancuran segala sesuatu yang indah.
Tidak ada yang menginginkanku.
Dan aku tidak punya rumah.
Tapi sekarang setelah kau memindahkan sungai.
Pohon-pohon, bunga-bunga, rumput semua akan mati.
Aku bisa membuat rumah untuk diriku sendiri.
Kerajaanmu tidak akan memiliki keindahan.
Terima kasih, terima kasih, Yang Mulia.
Tidak, tidak, aku tidak bisa membiarkanmu tinggal di sini.
Tapi kau tahu, kau harus memilih sungai atau aku.
Dan karena kau tidak akan mendapatkan sungai itu kembali, aku harus tinggal.
Akan kukembalikan sungai itu.
Sayang, tanya wanita bijak di hutan itu.
Bagaimana cara mengembalikan sungai? Tanya dia.
Sang putri sangat gembira.
Dia pergi ke wanita bijak di hutan secepat mungkin.
Dan bertanya padanya.
Katakan saja pada ayahmu untuk berjalan jalan di sepanjang dinding taman.
Dia akan tahu.
Jadi sang putri mengajak ayahnya berjalan-jalan di sepanjang tembok taman.
Aku pikir mereka telah pergi bersama sungai.
Perahuku sedang berlayar, ini sedang berlayar.
Raja melihat bahwa ketika dia memblokir sungai.
Air dengan mudah menemukan jalan lain dan membuat saluran baru.
Saluran yang mengalir keluar dari istana.
Ibu alam selalu menemukan jalan.
Jika tidak di kebunmu.
Maka di tempat lain.
Raja, kau tidak bisa mengesampingkan alam.
Tidak peduli seberapa kuatnya kau.
Raja akhirnya melihat bahwa dengan menutup sungai.
Hanya kebunnya yang menderita.
Anak sungai itu subur seperti biasa.
Membawa kebahagiaan dan kegembiraan ke seluruh kota.
Buka penutup sungai yang indah ini sekarang.
Aku akhirnya menyadari apa arti kekuatan sejati.
Itu seperti ibu alam, seperti sungai.
Membawa kegembiraan dan kebahagiaan.
Ayah tidak akan pernah lagi menjadi orang bodoh dan arogan.
Sang raja melepaskan semua kesombongannya.
Dan menjadi mulia, penguasa yang adil.